Ngeledekin gue. Bau melati. Ini nggak salah lagi.
Ini pasti hantu penunggu pohon tua.
Jangan-jangan nasi goreng ini yang bikin hantu penunggu pohon tua itu.
Kok kamu dimuntahin semua sih makanannya?
Mual aja kekenyangan.
Yaudah, Andre berangkat sekolah dulu ya, Ma.
Kenapa kamu buang makanan aku?
Dre.
Nggak apa-apa, mah.
Kusut banget wajah lu, bro. Hah?
Lo habis diapain aja sama penunggu pohon tua itu?
Lo sama cewek itu belum resmi jadi muhrim kan?
Ini Mama udah buatin sup.
Dimakan dulu ya.
And then anak makan.
Kamu kenapa sih, Nak?
Ada apa sih?
Nih, ada tulisan jauhi Andre. Aku nggak tahu, nggak ada.
Orang di sini. Siapa yang neror aku? Kamu tenang dulu aja.
Istighfar. Kamu istighfar. Siapa? Aku takut. Gila, sampai segitunya dia neror Vivian. Itu juga yang gue heran, masa
Andri aja sampai mau bunuh segala sih? Emangnya.
Cewek yang dimaksud Vivian itu siapa sih? Kelas mana? Gue juga nggak tahu.
Hey guys, ini ada apa sih kok nama gue disebut-sebut?
Sebenarnya ada masalah apa?
Baiknya lo temuin Vivian, Dre.
Soalnya ada cewek yang ngancem Vivian.
Iya, Andre. Jadi lo gak tahu ya kalau Vivian ngerasa ada cewek lain yang neror dia?
Ya udah gue temuin Vivian deh. Makasih ya.
Gue gak tahu siapa orangnya. Tiba-tiba aja dia neror gue.
Dan gue disuruh ngejauhin lo.
Jangan-jangan cewek penunggu pohon tua itu yang neror Vivian.
Maunya apa sih?
Apa yang harus gue lakuin?
Kalau hantu penunggu pohon tua itu bukan cuma neror gue doang, tapi neror Vivian juga.
Si Sony sama Irfan juga sama aja.
Bukannya dengerin gue curhat, ngasih solusi. Ini malah ngeledekin gue.
Bau melati. Meninggal.
Salah lagi. Ini pasti hantu penunggu pohon tua itu.
Apa? Lo berdua mau apa?
Bukan begitu, sabar aja.
Apanya bukan begitu?
Eh, gue emang gak bisa nunjukin ya hantu itu ada.
Lu kayak orang gak waras tau gak?
Emang gue udah gak waras?
Lo berdua emang gak percaya sama gue.
Timingnya nggak pas untuk ngajak ngobrol si Andri.
Mama ada urusan mendadak.
Yang harus mama beresin secepatnya.
Mama kan baru pulang dari luar kota.
Masa harus pergi lagi?
Bukannya ada Mang Jaja yang nemenin kamu?
Ya bukan soal itu, Ma, tapi.
Nanti disambung lagi ya, Nak.
Ini flight Mama udah mau take off.
Gimana sih mama?
Andre lagi butuh mama.
Malah pergi keluar kota.
Masa mengejar?
Kok gak ada siapa-siapa?